Menghancurkan rumah tangga kamu, Mila. Aku nggak mau. Oh, udahlah, Dok. Udah. Tanpa kamu membawa aku ke sini, rumah tangga aku memang sudah. Apa yang kamu lihat coba? Coba lihat apa yang dilakukan sama suami kamu. Sekali lagi aku pengen bilang, bukan aku bermaksud pengen buat kamu sedih sama Fadil, apalagi marah. Tapi sekarang coba kamu lihat, apa pernah Fadil melakukan hal seperti ini sama kamu? Mila. Kamila, kamu di sini? Hai, Ra. Apa kabar? Ah, Mila, aku mohon kamu jangan. Hebat banget kamu ya, Ra. Baru tadi pagi kamu
Di antara kamu dan Kak Fadil nggak ada hubungan apa-apa. Tapi baru berselang 1 jam, kamu sudah ada di
Berarti apa yang tadi kamu katakan itu sudah berbeda ya sama sekarang.
Berarti apa kata aku benar kan?
Kamu memang tidak bisa dipercaya.
Kamu tolong dengar aku dulu.
Aku gak mau dengar apa-apa lagi dari kamu.
Untuk aku semuanya udah jelas.
Kamu jangan salah paham dulu, Mila.
Di antara aku dan Andara nggak ada hubungan apa-apa.
Dan Fadil Renaldi nggak akan pernah mengkhianati kamu, Mila.
Kak Fadil juga nggak perlu berkata apa-apa.
Kak Fadil tenang aja.
Kamila nggak mau marah kok.
Karena sudah cukup kemarahan Kamila bertumpuk selama ini.
Udah cukup Kak Fadil membohongi hati Kamila.
Udah cukup Kak Fadil menyakiti Kamila.
Semuanya udah cukup, Kak.
Kamila memang sangat mencintai.
Kak Fadil sepenuh hati Kamila.
Kamila memang sangat menyayangi Kak Fadil.
Tapi Kamila juga punya perasaan, Kak.
Kamila nggak mau membagi cinta Kak Fadil bersama dengan perempuan lain.
Kamila nggak mau, Kak.
Fadil Renaldi nggak akan pernah membagi cintanya Mila.
Kak Fadil.
Udah cukup semuanya, Kak.
Cukup Kak Fadil membohongi Kamila.
Cukup selama ini Kak Fadil menyakiti hati Kamila, Kak.
Cukup semuanya, Kak.
Dan Kamila rasa semuanya udah cukup sampai di sini aja.
Ya.

Kamila masih mau hidup panjang.
Sayang.
Kamila masih mau hidup dengan rasa tenang dan juga tentram.
Kamila memiliki Kava dan juga anak yang ada di dalam kandungan Kamila, Kak.
Kamila mau membesarkan Kava.
Kamila masih mau melahirkan anak ini.
Dan Kamila rasa Kamila bisa membesarkan anak-anak Kamila sendiri.
Tanpa Kak Fadil.
Mila, apa maksud perkataan kamu, Mila?
Mila, jangan Mila.
Jangan lakukan itu, Mila.
jangan lakukan itu mila
Kamila udah nggak pantas menggunakan cincin ini lagi.
Pakaikan cincin yang bertuliskan nama Fadil ini.
Untuk wanita yang Kak Fadil cintai sekarang.
Ini.
Mila, tunggu Mila.
Fadil selamanya mencintai kamu, Mila.
Itu memang brengsek ya.
Astagfirullahaladzim.
Lo apa-apaan sih? Gue gak ada urusan sama lo.
Jadi sekarang gue minta lo minggir. Gue minggir.
Gue gak mau minggir. Ngapain gue minggir?
Mau ngapain lu? Mau ngejar Kamila?
Enggak, lu nggak boleh ngecek Kamila.
Mau gue cuma satu.
Seorang Fadil gak akan pernah melakukan hal seperti ini sama Kamila.
Gak mungkin buat Kamila menangis.
Dasar munafik tau.
Van, Van, Van, udah Van, biarin aja, Van.
Udah, Tovan, udah.
Ini yang aku takutkan.
Mila. Mila, Mila, Mila, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Mira, kamu mau ke mana?
Bukan urusan kamu.
Mila, stop, stop, stop, stop.
Baik, aku berterima kasih karena kamu udah ajak aku ke sini.
Jadi aku bisa lihat semuanya.
Aku bisa tahu kejadiannya.
Tapi sekarang udah gak ada gunanya lagi aku di sini, Do.
Jadi aku harus pergi.
Dan biarkan aku pergi.
Mila, Mila, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Tunggu, tolong dengerin aku dulu, tunggu.
Aku tahu sekarang perasaan kamu sedang sangat kalut.
Dan aku tahu kamu pasti sangat marah dengan apa yang terjadi hari ini.
Tapi bukan ini.
Bukan ini tujuan aku membawa kamu ke sini.
Aku nggak mau menghancurkan rumah tangga kamu, Mila. Aku nggak mau.
Udahlah, Dok. Udah.
Tanpa kamu membawa aku ke sini, rumah tangga aku memang sudah hancur, Do.
Kamu lihat kan tadi apa yang dilakukan Kak Fadil sama aku?
Kak Fadil bersama Andara.
Aku berterima kasih sekali lagi sama kamu karena kamu udah ajak aku ke sini.
Jadi aku bisa tahu semuanya.
Dan aku bisa tahu bagaimana aku harus bersikap sama Kak Fadil.
Mila, tapi bukan itu maksud aku, Mila.
Aku ingin kamu tahu bagaimana seorang Fadil.
Seorang Fadil itu sangat mencintai kamu.
Seorang Fadil nggak mungkin menyakiti kamu, apalagi melukai perasaan kamu.
Dan seorang Fadil nggak mungkin pernah akan selingkuh dengan wanita lain seperti tadi.
Edo, udah, Edo. Kamu nggak perlu mencoba untuk menghibur aku.
Kamu harus tahu, Do.
Mata aku udah terbuka.
Mata aku udah lama terbuka, Dok.
Sejak Kak Fadil berselingkuh dari aku.
Do, ini bukan pertama kalinya kita bertengkar karena masalah ini.
Tapi kamu lihat kan, Kak Fadil bersama Andara.
padahal kak fadil tidak pernah bersikap sama andara
Kamu
Kak Fadil janji kalau Kak Fadil nggak akan melakukan kesalahan yang sama.
Tapi apa yang Kak Fadil lakukan sama aku, Dok?
Kak Fadil tetap menemui Andara itu karena apa?
Karena Kak Fadil cinta sama Andara, Dok.
Percuma berulang kali aku meyakinkan diri aku kalau Kak Fadil nggak berselingkuh.
Karena itu tidak akan menjadi apa yang aku harapkan.
Kak Fadil mencintai Andara.
Dan Kak Fadil sangat mencintai perempuan.